Presiden Joko Widodo hadir dalam acara Konsolidasi Nasional 2022 dan dalam pidatonya ia menyebutkan bahwa Badan Pengawas Pemilu adalah lembaga yang disegani dan ditakuti.
Dirinya pun sempat bernostalgia bahwa pernah merasa grogi saat dipanggil Bawaslu. Dalam acara Konsolidasi Nasional 2022 yang digelar di Hotel Bidakara, Jakarta Selatan pada Sabtu,
Memberikan arahan terkait berbagai tantangan pengawasan rangkaian tahapan pemilu 2024. Dalam pidatonya, Presiden Jokowi menyebut
Badan Pengawas Pemilu atau Bawaslu adalah lembaga yang disegani dan ditakuti para peserta pemilu. Ia bercerita bahwa dulu sempat grogi saat dipanggil Bawaslu DKI saat menjadi peserta pemilu.
Karena saya pernah dipanggil Bawaslu Jakarta.
Saya nggak ngerti kesalahan apa dipanggil.
Sebelum saya datang ke Bawaslu, saya betul-betul sangat grogi betul di saat itu.
Artinya Bapak Ibu semua ini ditakuti, disegani.
Jokowi menambahkan Bawaslu juga harus
Kerja tegas dan tidak membuat was-was.
Bawaslu harus tegas dalam menegakkan aturan.
Tidak boleh ragu, sekali lagi tidak boleh ragu.
Tapi juga jangan sampai Bawaslu malah menjadi badan pembuat was-was pemilu.
Konsolidasi Nasional 2022 ini dihadiri Ketua dan anggota Bawaslu, KPU,
Dewan Kehormatan Penyelenggara.
Dan pegiat pemilu.